Selama hampir 26 tahun Megawati Soekarno Putri menjadi Ketua Umum PDI Perjuangan.
Megawati tercatat sebagai ketua umum partai terlama dalam sejarah politik di Indonesia.
Kini partai berlambang banteng menggelar kongres kelima pada 8 sampai dengan 11 Agustus di Bali.
Siapkah kader Banteng ditinggal oleh Megawati?
Berikut ulasan koresponden CNN Indonesia, Rifana Pratiwi.

Hasto Kristiyanto membantah partainya belum siap ditinggal sosok Megawati. PDIP tetap eksis karena sistem kepartaian telah terbangun. Ibu Mega tidak hanya menjadi figur, tetapi dari prinsip-prinsip yang beliau ajarkan, yang menjadi guideline.

Akankah ada kejutan dalam Kongres PDIP di Bali? Kita tunggu bersama hasilnya. Rifana Pratiwi, Julian Asri, Jakarta. Ya, Partai Pemenang Pemilu 2019 PDI Perjuangan hari ini menggelar kongres dan nama Megawati Soekarno Putri hampir dapat dipastikan akan memimpin kembali partai berlambang.
terima kasih sudah hadir di primes malam hari
Studio sudah ada Mas Burhanuddin Muhtadi, Direktur Eksekutif dari Indikator Politik Indonesia. Selamat malam, Mas Burhan. Terima kasih sudah hadir di Prime News malam hari. Dan kami juga nanti akan bergabung di Bali.
Ada rekan saya Putri Tias dan juga ada Eriko Sotarduga, Wasekjen PD Perjuangan.
Tapi saya ke Mas Burhan dulu.
Mas Burhan, kalau tadi kita lihat dari pidatonya Bu Mega ya, mengatakan bahwa kongres dipercepat karena hak prerogatif.
Melihat disintegrasi bangsa pasca pemilu 2019.
Apakah alasan itu kemudian Mas Burhan bisa cukup relevankah kita terima bahwa kemudian partai ini mempercepat kongres satu tahun lebih cepat begitu hari ini?
Yang harus tahun depan.
Atau kemudian kita melihat lagi ada tujuan yang lain yang ingin.
Dicapai oleh PD Perjuangan dengan mempercepat kongres?
Karena kalau memilih ketua umum sudah dipastikan akan Ibu Mega lagi kan.
Bagaimana Mas Burhan?
Ya, kalau dilihat dari sisi timing, memang tidak ada isu yang luar biasa yang membuat PDI Perjuangan harus mempercepat jadwal kongresnya.
Karena kalau dari sisi pemilihan ketua umum itu tidak ada kejutan yang mungkin bakal menghebohkan jagat politik tanah air.
Tetapi kalau dari sisi pentingnya PDI Perjuangan untuk mengambil momentum.
Momentum lebih cepat terkait dengan pertama jangka pendek tahun depan ada 270 pilkada.
Kemudian jangan lupa 2024 PDI Perjuangan juga menghadapi situasi kali pertama.
Di mana PDI Perjuangan harus masuk perhelatan pilpres dan pileg tanpa tanda kutip gitu ya, dukungan secara langsung Pak Jokowi.
Karena Pak Jokowi tidak bisa maju lagi sebagai capres.
Karena Jokowi adalah magnet elektoral di 2 tahun belakangan ini.
Jadi itu.
Penjelasan yang menurut saya relevan untuk memahami mengapa kemudian PDI Perjuangan mengambil langkah lebih cepat untuk menyelenggarakan kongres.
Dan pada titik itu menurut saya masuk akal.
Belum lagi kalau misalnya kita cermati siapa yang akan duduk di jajaran ketua atau DPP nanti.
Ini penting kalau bukan ketua umumnya yang akan kita tunggu siapa yang akan dipilih.
Karena sepertinya sudah tahu bahkan sebelum kongres dimulai.
Tetapi siapa orang-orang yang ditaruh.
Karena itu semacam menjadi semacam etalase buat publik untuk melihat sekaligus mencermati kemungkinan regenerasi di internal PDI Perjuangan terkait dengan.
Baik, Mas Burhan.
Sebelum kita bicara soal regenerasi dan juga posisi posisi di kepengurusan.
Artinya PDI Perjuangan hari ini mereka sudah mengantisipasi beragam bentuk kemungkinan ya.
Kalau kita lihat untuk politik 5 tahun ke depan atau mungkin pilkada untuk apa hari ini kongres itu artinya apa?
Menyolidkan partai atau memanaskan lagi atau bagaimana?
Betul, jadi kalau dilihat dari sisi itu memang pertama kita harus akui ini kali pertama pemilu menghasilkan satu presiden baru.
Pasca Orde Baru itu tidak ada partai yang bisa memenangkan dua kali berturut turut.
Golkar gagal mempertahankan kemenangan, diganti oleh Demokrat.
Tahun 2014 PDI Perjuangan menang, tetapi baru kali ini ada pemenang pemilu yang bisa mempertahankan kemenangan.
Meskipun dari sisi elektoral tidak mengalami kenaikan signifikan dibanding 2000.
Paling tidak tetap mempertahankan kemenangan.
Itu aja udah presiden baru.
Nah, tetapi masalahnya adalah di 2019 itu ada Pak Jokowi yang suka tidak suka itu memberi semacam kontribusi elektoral.
Meskipun mungkin bagi sebagian elit.
Pdi Perjuangan tidak sebesar yang diharapkan.
Tetapi jangan lupa 2024 itu tidak ada lagi calon incumbent.
Jadi kalau misalnya tidak diantisipasi segera melalui penyelenggaraan kongres yang dipercepat, bisa saja presiden buruk yang dialami oleh Partai Demokrat terulang.
mas burangkirat tahan dulu betul kah demikian
Coba kita cek langsung ke Bali.
ini pertanyaan dari pak jokowi
ini mas buruhan
sudah ada rekan kita disana
Sudah ada Putri Ayuning Tias bersama dengan kader PD Perjuangan di sana.
Mungkin pengurus DPP.
Saya akan tanyakan langsung bagaimana Putri, seperti apa situasinya di sana dan bagaimana kemudian soal dipercepatnya kongres.
betul kah karena memang untuk mengantisipasi berbagai hal termasuk pilkada dua ribu dua puluh misalnya
2020 misalnya? Ya, Reinhard dan juga Mas Burhan yang berada di studio. Saat ini saya berada di arena Kongres kelima PDI Perjuangan di Denpasar, Bali. Dan baru di Kongres kali ini sebenarnya.

Yang selama
dan baru di kongres kali ini sebenarnya pdi perjuangan yang selama dua puluh puluh tahun sudah terakhir dipimpin oleh ibu megawati soekarno putri
Membicarakan secara terus terang di diskusi di meja makan sejak tadi siang saya tiba di sini soal regenerasi.
Itu dibicarakan, itu diperdebatkan, ditanyakan apakah itu sudah perlu dibicarakan sekarang ataukah itu masih agak tabu untuk diungkap sekarang.
Kita tanya ke Bang Eriko Sotarduga, Wasekjen PDI Perjuangan sudah bersama saya malam hari ini.
Bang Eriko. Iya, Mbak Putri. Tadi Bang Burhan mengatakan tidak ada kejutan karena memang dari awal juga sudah mengatakan.
Bang Eriko sudah beberapa kali juga mengatakan bahwa Ibu Megawati tetap akan menjadi ketua umum.
Itu rencananya bisa dikukuhkan malam ini atau paling lambat besok pagi.
Tapi saya melihat ada sense yang berbeda yang ditangkap oleh teman-teman.
mulai membicarakan soal regenerasi

Tadi juga diungkapkan oleh DPP soal ketua harian yang mungkin sudah.
Begini Mbak Putri, sebenarnya kalau dikatakan ini kita mau berbagi ya bagi seluruh masyarakat termasuk Mas Burhanuddin Muhtadi.
Kenapa sebenarnya kongres ini dipercepat?
Coba, saya pun pribadi bertanda tanya kepada Ibu Mega pada saat beliau memutuskan pertama kali.
Saya tanyakan Ibu Mega dan beliau menjelaskan.
Tapi memang apa yang dilakukan oleh beliau itu?
Intuisi beliau itu memang luar biasa.
Coba bayangkan sekarang semua rata-rata hampir seluruh partai mengikuti mempercepat.
Karena memang, coba bayangkan kalau kami kongres di April tahun depan.
Bagaimana Mbak Putri kami menghadapi pilkada yang tahapannya mulai di Oktober ini?
Pada saat beliau putuskan belum ada keputusan mengenai pilkada yang dilakukan pada September tahun depan.
Dan proses pemilihannya di Mei.
Dan mulai proses awalnya di Oktober ini.
Coba bayangkan kalau kami melakukan kongres di tahun depan.
Betapa rumitnya, sulitnya.
Hal kedua, kenapa dipercepat?
Supaya menyesuaikan periodisasi Bapak Presiden Joko Widodo.
Bahwa kepengurusan barulah yang mengantisipasi daripada periodisasi beliau yang kedua.
Nah, hal ketiga juga yang paling kenapa beliau ingin mempercepat.
Sebenarnya jujur yang dijawab, yang diminta oleh teman-teman itu tadi.
Termasuk Mas Burhanuddin menganggap tidak ada satu proses regenerasi.
Nah, saya mau memberikan contoh sebenarnya Mbak Putri bagi kita semua masyarakat dalam berdemokrasi.
Bukankah Ibu Mega yang pertama kali berani melakukan proses regenerasi?
Contohnya, beliau berhak untuk maju menjadi calon presiden.
Tapi beliau tidak maju.
Beliau memberikan kepada kader terbaiknya.
Kader terbaiknya itu Bapak Joko Widodo yang sekarang menjadi Presiden Republik Indonesia.
Nah, ini beliau sudah menunjukkan.
Nah sebenarnya pun beliau bukannya ingin terus menjadi ketua umum.
Kami memang yang meminta juga daerah-daerah.
Tentu itu tanda tanyanya.
Karena memang proses regenerasi ini harus dipersiapkan oleh memang pemimpin yang sudah intuisinya itu berbeda.
Bagaimana proses regenerasi ini nanti, transformasi yang ada dari 2019 ke 2024 nih, bisa beliau yang memberikan guidance yang tepat.
Karena memang sudah dilakukan. Pak Presiden Joko Widodo sebagai hasil yang terlihat dengan nyata.
Nah, bagaimana 2024? Siapa pengganti Bapak Presiden Joko Widodo?
Nah, inilah proses ini dimulai.
Pada saat kongres.
Oke, regenerasi itu kemudian yang dipersiapkan, apalagi ada target-target untuk hat trick ya.
Jadi bukan cuman Messi sama Ronaldo aja hat trick.
PDI Perjuangan juga kan boleh hat trick.
Mas Burhanuddin kan juga melihat hal itu juga kemungkinan itu.
Sekarang nanti kita gali setelah jeda.
Soal regenerasi itu, kategorinya seperti apa?
Pengembangannya nanti bagaimana?
Pemilihannya seperti apa?
Tetap bersama kami di CNN Indonesia.
terima kasih dom
terima kasih dom
Anda kembali bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Langsung dari arena Kongres kelima PDI Perjuangan di Denpasar, Bali.
Saya masih dengan Bang Eriko Sotarduga.
Kita membicarakan masih soal regenerasi yang menjadi bahasan, mungkin bisakah dikatakan ini bahasan utama sekarang?
karena kalau misalnya soal pengukuhan megawati soekarno putri menjadi kepentingan

Soekarno Putri menjadi ketua umum, kita semua sudah tahu, semua orang sudah siap soal itu.
Tapi soal regenerasi, masih ada beberapa, tadi saya berbicara dengan beberapa.
Misalnya beberapa DPD mengatakan Bu Mega masih kuat, Bu Mega masih bisa.
Jangan dulu, masih agak tabu sepertinya mereka membicarakan regenerasi, Bang Eriko.
Loh, ini kan sebenarnya sesuatu hal yang wajar kan.
Coba bayangkan, dilihat hasil nyata ini, Mbak Putri.
Sekali lagi dengan segala kerendahan hati buat saudara-saudaraku yang ada yang menyaksikan ini semua.
Bukankah PDI Perjuangan bisa membuat ini di bawah kepimpinan Ibu Mega dua kali berturut-turut?
Adakah partai yang sudah dua kali berturut-turut?
Kemudian Bapak Presiden Joko Widodo, ada banyak lain lagi, Mas Ganjar, ada yang namanya Anas di Banyuwangi.
Nah, semua ini siap.
Nah, bukankah proses regenerasi itu juga bukan hanya berpikir atau hanya di skala ketua umum, tidak seperti itu.
Tapi proses regenerasi yang ada di bawahnya juga sudah terjadi.
Dan layer pertama.
Kedua, ketiga itu sudah siap.
Tinggal, nah ini yang menarik ini Mbak Putri.
Kalau Ibu Megawati mengajarkan kami dan saya mendengar langsung bahwa politik itu adalah momentum.
Nah, momentum itu tidak bisa yang namanya diproses, di-create untuk menjadi satu momentum.
Itu akan bergulir bersama dinamika yang ada.
Tetapi proses dinamika itu bagaimana bisa terjadi?
Dengan memberikan kesempatan kepada setiap orang di stratanya masing-masing.
Nah, kami sudah punya konsep itu.
Dan momentum pemimpin muda, persiapan.
Pemimpin muda itu sekarang.
Dimulai dari sekarang.
dimulai dari sekarang
Kepemimpinan negara juga akan berubah di tahun 2024.
Akan menjadi ada orang baru, generasi baru.
Kalau dikatakan generasi yang lahir 1965 sampai 1975 barangkali.
Nah, ini kan sudah menjadi generasi yang baru.
Nah, itu juga yang terjadi di dalam setiap tingkatan.
Kami kan sudah memproses ini.
Dari mulai Konfercab, Konferda sampai Kongres.
Kemudian nanti turun lagi ke bawah.
Itu kan proses regenerasi juga.
Banyak kader-kader baru sekarang yang muda.
Yang memimpin di tingkatannya masing-masing.
Termasuk juga di DPRD, di legislatif.
Termasuk juga di eksekutif.
Ingat loh Mbak, 270 pilkada tahun depan.
Dan hasil evaluasi tadi, laporan kami kepada semua peserta kongres.
Pada utusan Kongres.
Dari seluruh pilkada yang kabupaten.
Bukankah itu luar biasa?
Dari 270 pilkada yang ada.
Sekali lagi ini bukan.
Dalam rangka kesombongan.
Ini dengan segala kerendahan hati.
Bukankah politik kita harus memenangkan?
Seni bagaimana caranya berkuasa.
Tapi tentu dengan etika yang baik.
Tentu dengan cara yang baik.
Bukan membajak kader lain.
Bukan memanfaatkan kader lain, bukan.
Ini adalah kader yang kita memang bersama-sama bangun.
Betul ada yang namanya kader baru, betul.
Tapi proses yang ada itu juga tidak bisa diabaikan.
Tapi bagaimanapun kalau misalnya kita bicara soal pucuk kepemimpinan PDI Perjuangan.
Selama ini tentu tidak bisa dilepaskan.

dan juga dari para pemerintah yang ada di sekolah
karena kita sudah melihat
Ada dua nama yang kuat disebut.
Mas Nanan dan juga ada Mbak Puan.
Mas Prananda dan Mbak Puan.
Mas Prananda dan juga Mbak Puan.
Jadi kalau misalnya melihat sekarang.
Apakah teman teman DPC, teman teman DPD.
Sudah siap untuk menerima misalnya.
Bu Mega saat ini sedang mempersiapkan masa depan untuk kedua anak-anaknya itu.
Mbak Putri, kami tidak ingin berandai-andai.
Tetapi saya mau sampaikan di sini.
Bagi kita semua.
Mas Prananda dan Mbak.
Puan Maharani itu saling mengisi.
Kalau kita melihat Mbak Puan itu keluar.
Beliau menjadi eksekutif.
Beliau menjadi tokoh di luar daripada kegiatan partai.
Kegiatan yang secara umum, secara nasional.
Mas Prananda menjaga dalamnya partai.
Kalau kita lihat juga dari mulai himne.
Sampai dengan Mars PDI Perjuangan.
Sampai juga dengan ini.
Konsep-konsep ini semua.
Itu ditangani Mas Pras.
Bukankah ini seperti dua sisi mata uang yang saling melengkapi?
Satu dengan yang lainnya.
Nah, nanti apakah kami
Kami mempunyai demokrasi yang tersendiri.
Apakah nanti Ibu Mega memilih salah satu?
Atau salah satu dari keduanya.
Itu adalah kewenangan beliau.
Kami mempercayakan sepenuhnya.
Kenapa kami mempercayakan sepenuhnya Mbak Putri?
Tentu itu pertanyaan.
Terbukti beliau sudah menunjukkan kebesaran hatinya.
Bayangkan bagaimana beliau sabarnya selama 10 tahun menjadi oposisi.
Bayangkan kemudian memberikan haknya kepada Bapak Joko Widodo.
Apakah hal itu perlu lagi menjadi satu bukti?
Bagaimana beliau memberikan kesempatan untuk melakukan regenerasi.
Di partai ini semua.
Banyak kalangan muda.
Ini ada yang namanya komunitas Banteng Muda.
Yang tidak harus menjadi anggota PDI Perjuangan.
Tapi orang-orang muda usianya, Mbak, 18.
delapan belas sampai dua puluh dua
Jadi persiapan itu sudah ada.
Saya mendapatkan informasi terbaru.
Bahwa di dalam Megawati Soekarno Putri.
Sudah baru saja dikukuhkan kembali menjadi ketua umum.
Selamat Bang Eriko Sotarduga.
selamat untuk itu
Tapi kembali soal ada ketakutan.
Dan mungkin Bang Eriko juga sudah menyadari itu.
Dari teman-teman DPC, DPD.
Yang selama ini dilihat dan didapatkan dari seorang Megawati Soekarno Putri.
Itu Anda pasti menyadarinya.
Bahwa ada ketakutan soal itu kan?
Ketika soal regenerasi ini dibahas?
Mbak, regenerasi itu pasti berjalan.
Tetapi kami tidak boleh.
PDI Perjuangan, partai terbesar.
tidak ada yang memiliki kepentingan
Generasi itu harus berjalan dengan baik.
Harus berjalan dengan utuh.
Berjalan sesuai waktunya.
Tadi di awal saya sudah sampaikan.
Politik is momentum.
Nah, biarlah momentum itu nanti.
Ibu Mega yang melihatnya.
Pada saat kapan beliau akan menyerahkan?
Kepada siapa pun juga.
Kepada Mbak Puan kah?
Kepada Mas Prananda kah?
PDI Perjuangan ini pasti akan mendukung sepenuhnya.
Dan adakah yang harus dikhawatirkan oleh teman-teman DPC?
Boleh dilihat, ditanyakan mereka semua.
Bahwa biarlah Ibu Mega.
Mematangkan hal ini. Proses.
Pematangan ini kan sedang terjadi. Ini.
Ibaratnya seperti katakan buah ya kita.
Buah yang matang di pohon.
Itu jauh lebih baik. Dan bagaimana
Cara matang di pohon, biarlah.
Pemiliknya, biarlah induknya.
Yang akan memberikan kesempatan.
Momentumnya biarlah Ibu Megawati yang akan.
Memberikan itu kepada siapa saja.
Yang beliau percayai seperti itu. Dan kami
Semua siap untuk mendukung itu.
Siap dan percaya akan. Siap dan percaya.
Di waktu yang tepat, di waktu yang terbaik.
Itu akan terjadi. Sama seperti Ibu Megawati.
Menentukan banyak pihak yang tidak.
Tidak percaya, tidak.
Meyakini memberikan kepada Bapak Presiden Joko Widodo.
Pada saat beliau belum.
Sampai 2 tahun di DKI Jakarta. Tapi lihat.
Momentumnya tepat sekali.
Belum tentu kalau momentumnya berbeda.
Lagi. Seperti itu. Jadi beliau yang paling paham.
Momentum hal itu. Mari kami sebagai
Kader PDI Perjuangan sebagai petugas.
Partai, sebagai kader partai kami.
Percaya sepenuhnya di bawah kepemimpinan Ibu Hajah Megawati.
Soekarno Putri. Seperti itu, Mbak Putri.
Untuk 2024 sedikit.
Menyinggung 2024 karena tadi terlihat.
Dari pidato Bu Mega ketika
Nama Prabowo Subianto disebut.
Beberapa kali jauh lebih banyak disebut dari.
Teman-teman koalisi yang lain.
Mas Eriko, kalau saya tidak salah menghitung.
Sinyal apa itu? Bahwa memang kita tahu.
Ada persahabatan yang cukup unik.
Terjalin antara Bu Mega dan
Pak Prabowo kan? Saya mau jawab ini simpel saja, Mbak.
Mbak Putri. Persahabatan.
Itu bagaikan kepompong. Oke.
Ada gesekannya, ada hibernasi.
Dan kemudian apa?
Menelurkan yang namanya kupu-kupu yang
Indah. Oke. Nah, itu juga persahabatan.
Bapak Prabowo dengan Ibu Megawati.
Apakah nanti ke depan bersama-sama?
Who knows? Biarlah waktu yang
Menjawab itu. Apakah nanti pada
Saat 2024 juga bersaing lagi.
Who knows? Tapi di tengah
Persaingan, di tengah perbedaan pendapat.
Di tengah perbedaan pilihan, persahabatan.
Sejati itu ditunjukkan oleh beliau berdua.
Tidak ada yang namanya.
Hard feeling. Dan saya tahu persis ini.
Di sini bahwa Bapak Presiden
Bapak Prabowo dan Ibu.
Megawati tidak pernah menyatakan kepada semua.
Kami untuk jangan pernah menjelek-jelekkan.
Yang namanya Bapak Prabowo. Begitu.
Juga di Bapak Prabowo. Pada saat Pilpres kemarin.
Pada saat pilpres kemarin itu terbukti.
Sekalipun begitu tajam.
Yang terjadi kemarin, perseteruannya.
Ya, tapi apa? Selesai.
Bahwa NKRI, Undang Dasar 45.
Pancasila dan.
Bhinneka Tunggal Ika menjadi kesepakatan.
Bersama. Dan apa?
Mereka berdua beyond. Itu sudah di atas.
Hal itu tidak lagi berpikir untuk kepentingan.
Partai, kepentingan golongan, kepentingan.
Pribadi, tapi kepentingan apa? Keutuhan negara.
Kesatuan Republik Indonesia. Nah, pada saat
Kongres ini juga diberikan kesempatan.
Di Komisi 3 yang namanya kebudayaan.
Mari Indonesia kembali ke kebudayaan.
Yang sejati-sejatinya apa itu, Mbak?
Bagaimana dengan teman teman koalisi yang lain?
Karena tadi kayaknya ada beberapa.
Yang justru kayak disindir sama Bu Mega.
Kita tahu dari ayo jangan.
Tikung, jangan berani.
Kayak gitu-gitu. Mbak, begini, politik.
Itu highlight ya berarti?
Untuk jadi apa? Untuk jadi.
Berkuasa, boleh saja.
Tapi politik kita harus beretika.
Bahwa etika itu tidak boleh.
Nah, itu yang diingatkan Ibu Mega. Sekalipun
Beliau sudah dibohongi, pernah di.
Tapi tetap bahwa kita harus.
Berniat baik bahwa kita harus berprasangka.
Apakah PDI Perjuangan sekarang juga
Melihat ada di dalam koalisi yang
Sedang tidak beretika? Kita tidak.
Perlu bersyakwasangka, tidak perlu.
tadi dengan jadinya
Dengan jelas menyampaikan secara terbuka.
Dengan guyonan. Tidak ada yang sakit hati.
Tidak ada hard feeling. Tapi apa yang
Membuat ini semua menyadari, mari kita.
Bersaing dengan sehat.
Mari kita meyakinkan rakyat dengan sehat.
Dengan apa? Konsisten.
Itu kok katanya. Apakah
PDI Perjuangan bisa.
Hat trick untuk tiga kali? Bisa.
Dimungkinkan. Bagaimana caranya?
Proses regenerasi tadi menjawab itu.
Siapa nanti yang akan meneruskan?
Kepemimpinan Bapak Presiden Joko Widodo. Nah, biarlah.
Waktu, biarlah Ibu Mega nanti menentukan.
Biarlah proses kongres ini berjalan.
Untuk menyiapkan kepemimpinan ke depan di tahun 2024.

Kembali soal regenerasi, Bu Mega.
Baru saja dikukuhkan kembali menjadi.
Ketua Umum PDI Perjuangan dan kemudian sekarang.
Artinya Bu Mega bisa.
Menyatakan apakah beliau memerlukan.
Ketua harian atau.
Tidak. Nah, ini perlu saya jelaskan ya Mbak Putri.
Yang namanya institusi tertinggi.
Dari PDI Perjuangan ini.
Kongres ini hanya memilih ketua umum.
Nah, ini perlu saya sampaikan.
Ketua umum adalah institusi.
Yang tertinggi sedikit di bawah Kongres.
Dan ketua umum itu berhak.
Mempunyai hak prerogatif. Untuk
Apa? Untuk menyusun nomenklatur.
Dari DPP PDI Perjuangan untuk.
Menyusun orang-orangnya, mau jumlahnya berapa.
Sekarang 27. Apakah nanti
Meningkat ataukah ada nanti wakil
Ketua umum ataukah ada yang namanya ketua harian?
Beliau yang menentukan. Kita tunggu.
Saja besok. Dan pasti yang
Beliau pikirkan, tentukan ini.
Ini sesuai dengan tren zamannya.
Dan kami semua mempercayai itu. Kenapa?
Sudah terbukti. Bayangkan.
Beliau memimpin 6 tahun PDI.
Dan 20 tahun PDI.
Ada dinamika, ada proses.
Berjalan semakin baik ke depannya. Kalau kita
Lihat trennya, persiapan semua.
Proses regenerasi, bagaimana menjadi.
Kader partai yang baik, sekolah partai.
Bagaimana sekarang di setiap daerah kita.
Mempunyai aset partai yang jelas.
Bagaimana di setiap daerah kita mempunyai
Kader partai yang jelas, yang dipersiapkan.
Untuk menjadi calon kepala daerah.
Untuk dipersiapkan menjadi legislatif.
Itu semua ada, Mbak. Artinya infrastruktur.
Untuk mempersiapkan regenerasi.
Pucuk pimpinan sudah dipersiapkan.
Supaya nggak kaget gitu ya? Benar.
Dan apakah kita mau spekulasikan hal ini?
Apakah kita mau memberikan hal ini karena
Mau mengikutnya tidak bisa.
Ini adalah cara PDI Perjuangan.
Dan cara ini kalau kita lihat.
Sekarang ternyata kongres dipercepat ini sudah.
Diikutin oleh partai-partai lain juga.
Ingin mempercepat yang namanya Munas.
Yang ingin mempercepat namanya musyawarah.
Silakan saja. Bahwa artinya.
Kami PDI Perjuangan khususnya.
Di bawah kepemimpinan Ibu Megawati.
Daya tarik kepada yang lain.
Untuk bersama-sama memperhatikan. Oh.
Benar ternyata yang disampaikan Ibu Mega ini.
Untuk lebih cepat, untuk mengantisipasi.
Perbedaan-perbedaan, perubahan-perubahan yang terjadi.
Ke depan ini. Itu yang terjadi.
Soal katakanlah misalnya.
Terjadi perubahan nomenklatur.
Dinamikanya seperti apa kira-kira?
Kalau dari kami di bawah.
Kalau saya melihat ya dari DPC, DPD.
Nggak tahu ya.
Kali ini memang betul-betul.
Yakin betul. Apa smooth aja? Boleh dilihat. Oke.
Ada pandangan? Yes.
Tapi apakah ada
Katakan dinamika yang terlalu.
Panas barangkali seperti itu.
Saya belum melihat itu. Dan harapan.
Saya ke depannya untuk apa juga?
Karena kami pun memberikan pandangan.
Juga semua diterima dengan baik.
Dan itu akan diaplikasikan.
Program ke depan ini untuk apa?
Kita apa namanya katakan dengan.
Perbedaan pendapat terus kemudian.
Membuat ini menjadi lebih panas, tidak ada.
Kalau saya melihat ini semua teman-teman ini.
Semua sudah siap dan.
Apa pun yang beliau putuskan, kami tentu siap.
Untuk menelurkan ini, untuk menyampaikan.
Ini ke tingkat yang lebih bawah nantinya.
Seperti itu, Mbak. Oke, baik.
Pak Eriko Sotarduga, terima kasih. Terima kasih.
Sudah bergabung malam hari ini, enak banget.
Betul-betul Bali ini memang memberikan kita.
Santai, ya. Smooth ya? Yes. Smooth semua? Iya.
Dan sekali lagi, politik, relax.
Relax. Politik tidak harus kaku.
Tidak harus seperti seolah-olah ini adalah.
Akhir segalanya, politik relax.
Ibu Mega sudah menyampaikan ini tadi di dalam.
Pembukaan tadi, semua merasa.
Gembira. Semua lihat gesturnya, semua.
Merasa plong, merasa.
Apa adanya. Itu yang paling penting.
Terima kasih Bang Eriko, kita tunggu perkembangan besok ya.
Seperti apa. Dan itu dia tadi.
Reinhard, sedikit perbincangan dengan.
Eriko Sotarduga, Wasekjen PDI.
Perjuangan dari Bali. Kata regenerasi itu.
Sudah dikonfirmasi oleh.
Bang Eriko bahwa sudah tidak menjadi hal yang
Tabu lagi bagi teman-teman di PDI.
Perjuangan karena toh infrastrukturnya ternyata.
Sudah disiapkan sejak lama. Tapi kita akan
Lihat besok pembuktiannya apakah benar.
Ada perubahan nomenklatur termasuk.
Penambahan, apakah itu bentuknya wakil ketua umum.
Atau ketua harian yang.
Di mana calonnya kita sudah tahu ada dua nama.
Yang selama ini sudah disebut, tapi apakah itu
Itu akan dipilih? Belum tahu.
Masih belum ada yang bisa membaca.
Pikiran seorang Megawati.
Soekarno Putri dan.
Tampaknya mereka sangat-sangat percaya dengan
Pilihan Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Kembali ke Anda, Reinhardt.
Terima kasih Putra Yuning Tias, menarik sekali.
Perbincangan Anda dengan Eriko Sotarduga.
Kalau tadi adalah jawaban dari politisi.
Ya Mas Burhan soal.
Posisi ketua dewan harian.
Regenerasi dan sebagainya. Kalau bacaannya.
Mas Burhan ini tafsirnya, apakah kemudian
PDI Perjuangan itu sudah saatnya.
Ketua harian, wakil ketua umum.
Apa pun itu namanya untuk kemudian.
Menuju ke regenerasi.
tapi dijawabkan nanti mas burhan kita harus break terlebih dahulu
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Oke, saya langsung ke Mas Burhan.
Tadi sudah dijelaskan oleh Eriko ya, Mas.
Wasekjen PD Perjuangan bahwa.
Pembicaraan soal regenerasi bukan lagi.
Hal yang tabu, bahkan juga sudah mulai.
Dibicarakan di hari ini di
Arena Kongres. Apakah memang sudah saatnya
PDI Perjuangan memikirkan.
Posisi-posisi untuk mengakomodir.
Peralihan kepemimpinan dari Ibu Mega.
Ini mungkin ketua harian kah?
Wakil ketua umum kah atau apa pun namanya?
Sejarah berdirinya PDI Perjuangan.
Memang tidak bisa dilepaskan.
Dari peran penting Ibu Mega sebagai
Veto player. Itu yang menjelaskan.
Mengapa sejak Ibu Mega.
Memegang posisi nomor satu di partai ini.
Itu relatif tidak ada gejolak berarti.
Karena memang lem perekat.
Persatuannya itu ada di tangan Ibu Mega.
Ini partai kalau kita runut.
Di sejarah PDI zaman.
Orde Baru itu yang penuh dengan konflik.
Semacam pisau bermata dua. Di satu sisi.
Dengan kehadiran Ibu Mega.
Itu konflik internal.
Itu menjadi nyaris.
Tidak ada. Tetapi di sisi lain.
Itu juga terlalu.
Tergantung kepada Ibu Mega.
Itu suatu saat akan menjadi semacam bom.
Waktu. Kalau misalnya ada persoalan.
Alamiah yang membuat Ibu Mega.
Tidak bisa bersama lagi. Jadi pada
Titik tertentu itu menjadi penting.
Untuk memberikan sinyal baik.
Ke dalam pengertian kepada.
Pengurus internal PDI Perjuangan keluar.
Siapa yang nanti akan dipilih.
Apakah saat ini sudah waktu yang tepat, Mas?
Waktu yang tepat sekarang memang, meskipun.
Tidak harus langsung diberi.
Sinyalnya terlalu terbuka.
Misalnya, kalau ada ketua harian langsung.
Seolah-olah yang menjadi ketua harian menjadi ketua umumnya.
jadi ketuharian jadi ketuh umumnya
Menurut saya lebih baik.
Ada sinyal, tapi saat yang
Sama juga memberi semacam kompetisi.
Bukan hanya kepada anak beliau tapi juga.
Kepada orang di luar.
Dari trah Soekarno, tetapi.
Yang memiliki semangat ideologis.
Sama untuk melanjutkan ide-ide.
PDI Perjuangan. Jadi jangan ditutup.
Buru-buru antara Mas Nanan.
Atau Mbak Puan. Tapi.
Yang lain juga. Ini bagian dari.
Untuk menciptakan semacam.
Persaingan yang sehat di antara.
Anak-anak Soekarno, bukan hanya.
Anak anak biologis, tapi juga.
Nah, ini dan saat yang sama juga tadi.
Kenapa saya minta jangan segera?
Tidak langsung menimbulkan ini apa namanya.
Kekecewaan di dalam.
Kalau dari awal sudah.
Ditentukan siapa yang menjadi putra.
Atau putri mahkota ke depan.
Itu kan yang lain langsung merasa.
Tidak ada insentifnya untuk.
Bekerja buat partai. Tapi.
Kalau masih dibuka kemungkinan siapa pun.
Untuk bekerja dan kemudian.
Menjadi tongkat penerus.
Itu kan semuanya akan berusaha untuk.
Tapi Anda melihat bahwa perlu tidak PDI Perjuangan punya
Posisi ketua harian.
Wakil ketua umum.
Atau apa pun itu, perlu tidak itu harus
Dibentuk dalam sebuah nomenklatur? Karena tadi sudah kita
Lihat bahwa Bu Mega sudah dikukuhkan, artinya.
Sekarang tinggal Ibu Mega menyusun.
Bukan kadangkala, sering kali keputusan.
Strategis termasuk siapa.
Yang akan mengisi.
Jabatan ketua harian jika itu ada.
Nomenklaturnya itu ya tergantung.
Di Bu Mega. Jadi memang.
Tidak bisa tidak.
Posisi Ibu Mega yang sangat menentukan.
Kalau saya pribadi sih memandang.
Perlu ketua harian itu.
Perlunya karena untuk transisi atau
Memang sebuah kebutuhan organisasi?
Dua-duanya saya melihat ya, karena bagaimanapun.
Posisinya itu kan persis seperti.
Ketua umum yang dibutuhkan.
Ini ya, bukan hanya.
Kehadiran tiap waktunya, tetapi juga.
Ada hal-hal keputusan.
Strategis yang harus.
Dilakukan secara eksekutorial.
Dan itu membutuhkan.
Bisa menerjemahkan. Meskipun lagi-lagi.
Ya, jangan sampai posisi itu.
Ya karena nanti. Jadi misalnya gini.
Sekjen ini kan orang nomor dua di partai.
Kalau kemudian ada ketua harian.
Sejauh mana posisi ketua harian.
Itu tidak bertabrakan dengan sekjen.
Dan saat yang sama tidak.
Mengambil posisi yang menjadi.
Couplingnya ketua umum.
Itu juga perlu dipikirkan. Oke.
Mas Burhan, kemudian kita tahu bahwa.
Yang paling mencuat adalah.
Prananda dan juga Puan Maharani. Apakah
Memang regenerasi PD.
Perjuangan sebaiknya jatuh kepada Terang Soekarno.
Atau terbuka untuk peluang yang lain?
Dijawabnya nanti, kita harus break terlebih dahulu. Kami akan segera kembali saat lagi. Baik, Mas Burhan, terakhir, singkat saja. Teras Soekarno atau di luar Teras Soekarno, kalaupun kita bicara soal kepemimpinan politik di Partai PDI Perjuangan? Kalau
kami akan segera kembali saat lain
Yang paling penting bukan hanya terah ideologis.
Tapi saat yang sama juga punya lem perekat.
Ke dalam pengertian.
Akseptabilitasnya bisa diterima.
Itu lebih penting sekali ya?
Itu lebih penting.
Karena itu adalah porsinya Bu Mega saat ini.
Ini yang sekarang dimainkan oleh Ibu Mega.
Dan itu tidak bisa diwariskan meskipun.
Ada hubungan darah sekalipun.
Bayangkan anak Soekarno kan banyak.
Bukan hanya Ibu Mega.
Tapi kenapa yang mendapatkan
Stempel dari publik sebagai penerus.
Kepemimpinan Soekarno hanya Mega.
Karena pada waktu Ibu Mega.
Pemimpin politik saat itu.
Beliau dikuyo-kuyo oleh Orde Baru.
Dan kemudian mendapatkan sematan sebagai.
Dan itu yang tidak dialami oleh anak-anak Soekarno.
Yang lain. Itu yang menjelaskan kenapa.
Ibu Mega kemudian mendapatkan.
Semacam privilege yang berbeda dibanding yang lain.
Kalau peluang di luar Trans Soekarno?
Saya kira masih ada ya, tetapi mungkin.
Tidak saat ini.
Gitu ya. Saya sebut tidak saat ini karena.
Nama seperti Pak Jokowi.
Misalnya. Ada banyak sekali kader di PD Perjuangan.
Persis, dan sebenarnya.
PDI Perjuangan sedang memanen ya pada.
Jadi pasca kekalahan.
Ganda di dua ribu.
Pileg dan Pilpres.
PDI Perjuangan melakukan satu.
Satu ini eksplorasi.
Baru dengan melakukan.
Melalui kepemimpinan di tingkat lokal.
Dan sekarang mereka sedang memanennya.
Jadi sebenarnya ada banyak stok.
Bukan hanya di tingkat lokal tapi di.
Nasional yang bisa dimanfaatkan.

Perjuangan untuk bisa.
Melanjutkan regenerasi yang positif.
Dan itu tentu saja menjadi PR serius.
Yang betul betul sempurna.
Seperti yang diharapkan oleh banyak pihak.
Termasuk di dalam itu mungkin belum ada saat ini.
Oke, dan yang jelas memang.
Kalaupun memang Teras Soekarno belum saat ini waktunya.
Begitu kira-kira ya, Mas Burhan.
Minimal kan Kongres sekarang menetapkan.
Untuk 5 tahun yang akan datang.
Jadi minimal masih ada waktu 5 tahun.
Sampai momentum krusial.

Yang akan menjadi penentu.
Apakah PDI Perjuangan mampu mencetak
Hat trick kemenangan seperti yang diharapkan.
Atau justru gitu ya.
Dan kemudian menimbulkan perpecahan di dalam.
Nah, itu menjadi kunci yang harus kita tunggu.
Apalagi kemudian Mas Burhan selain mengukuhkan Bu Mega.
Apakah betul ada posisi posisi tersebut atau tidak?
Posisi wakil ketua umum atau ketua hari kita lihat.
Besok karena katanya hari kedua.
Artinya besok kita akan pantau bersama. Terima kasih banyak.
siap mas berhan yang sudah hadir di primes pada besok
Pada malam hari ini. Kami akan segera kembali dengan informasi lain.